Di hari terakhir PPKM level 4 di Semarang, Jawa Tengah, beberapa sentra vaksinasi tidak dibuka.
Vaksinasi berhenti karena Kota Semarang kekurangan stok vaksin.
Pemberlakuan PPKM darurat dilanjutkan dengan PPKM level 4 di Kota Semarang membuat warga memilih berada di rumah.
Grafik penambahan kasus COVID pun menurun.
Meski demikian, pemerintah Kota Semarang kini justru kekurangan stok vaksin.
Wali Kota Semarang, Hendrar Prihadi, menyebut ketersediaan vaksin di Kota Semarang
Mendapat perhatian serius dari kantor staf presiden.
Hendrar sendiri mengaku terus meminta vaksin ke pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Atau ke Kodam 4 Diponegoro sebagai pengelola vaksin dari pemerintah pusat.
Dengan stok vaksin yang semakin menipis, sehingga beberapa sentra vaksin pun kita harus buat sebuah penjadwalan yang lebih efektif lagi.
Dan beberapa puskesmas juga sudah kita hentikan untuk pelayanan vaksin kepada masyarakat.
Komunikasi kami coba terus bangun, terutama dengan pemerintah provinsi untuk bisa mendapatkan tambahan suplai vaksin.
Kendalanya di mana ya saya tidak paham, karena Pak Presiden bercerita kepada kita semuanya bahwa vaksin stoknya sangat banyak di tingkat nasional.
Di hari terakhir PPKM level 4, kasus aktif COVID-19 di Kota Semarang tercatat 984 kasus.
Kasus di antaranya adalah warga dalam kota Semarang.
Sedangkan tingkat bor rumah sakit dan rumah
Isolasi sudah menurun dan kini tercatat hanya 46%.